Kita ke informasi lainnya, isak tangis mewarnai keluarga dan istri TNI saat mengantar 9 awak helikopter Panther Puspenerbal Juanda Surabaya yang bertugas ke Lebanon.
Rencananya kesembilan awak TNI ini akan berada di Lebanon selama 1 tahun untuk bergabung dengan pasukan perdamaian di bawah naungan PBB.
Isak tangis keluarga prajurit TNI mewarnai suasana peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 di Juanda, Sidoarjo.
Suasana haru dan sedih menyelimuti Base Ops Lanudal Juanda, Surabaya Minggu pagi saat keluarga dan istri 9 prajurit awak helikopter Panther AS 565 mengantarkan para prajurit tersebut masuk ke dalam pesawat.
Pasukan perdamaian dalam naungan PBB di Libanon selama satu tahun.
Kali ini Puspenerbal Juanda Surabaya mengirimkan 9 prajurit terbaiknya ke Libanon untuk bergabung dengan pasukan perdamaian bersama satu unit helikopter Panther AS.
565. Kita melepas satuan tugas MTF Garuda Juliet ke Lebanon sebanyak 9 personil dengan satu helikopter Panther. Mereka akan bertugas dalam periode

Mudah-mudahan nanti dalam pelaksanaan tugas ini bisa berjalan dengan lancar.
Pesawat heli jenis Panther AS-565 berikut 9 personilnya diangkut dengan pesawat khusus kargo Antonov 124-100 yang langsung terbang dari Surabaya tujuan Beirut, Libanon.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.